Angka kasus positif COVID-19 di Jakarta semakin tidak terkendali.
Jumlah kasus harian sudah mencapai 10.117 kasus.
Dengan 23 kematian dalam sehari pada 3 Februari kemarin.
Penambahan angka kasus positif ini merupakan dampak dari semakin banyaknya orang yang dites.
Baik dengan PCR maupun rapid test antigen.
Data Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat jumlah orang yang dites PCR dalam sehari kemarin.
Mencapai 408.365 orang.
dengan jumlah spesimen yang dites sebanyak lima puluh delapan dua ratus tujuh puluh dua
dalam sepekan terakhir jumlah orang yang dites pcr sebanyak dua ratus lima puluh sembilan empat ratus tujuh puluh empat
Atau lebih dari 20 kali lipat dari standar minimum WHO.
Untuk kota sebesar Jakarta yang ditetapkan sebanyak 10.000 orang per pekan.
Metode pemeriksaan SGTF ini hampir sama dengan metode PCR lainnya.
Namun yang membedakan dalam metode SGTF adanya kit.
Baik.
Selanjutnya kita akan tergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Mahardika Utama di GSI Lab Fatmawati.
Selamat pagi, Dika, kepadatan aktivitas di berbagai lokasi tes swab semakin tinggi.
Nampaknya bagaimana ketepatan dan kecepatan hasil tes?
Sehingga penyebaran COVID dapat diminimalkan?
Selamat pagi Aldi, betul sekali dengan terus meningkatnya.
Angka kasus positif COVID-19 secara nasional.
Ataupun juga secara wilayah di DKI Jakarta.
Ini salah satunya adalah buah dari semakin banyaknya jumlah orang.
Yang dilakukan tes baik dengan metode rapid test antigen.
Sebagai langkah awal ataupun juga dengan metode PCR.
Di tempat saya melaporkan saat ini di salah satu laboratorium.
Di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan. Jumlah orang yang dites
Terus bertambah meskipun belum terjadi adanya kepadatan yang cukup signifikan.
Tetapi dari pantauan saya jumlah orang yang datang.
baik dengan menggunakan kenda
Kendaraan pribadi ataupun juga secara walk in atau berjalan kaki.
Tidak pernah berhenti.
Sampai pukul 9 pagi ini saya mencatat sudah ada lebih dari 200 orang.
Yang datang untuk melakukan pengetesan baik dengan rapid test antigen.
Ataupun juga dengan swab PCR.
Data yang kami terima dari pihak laboratorium.
Di tempat saya melaporkan saat ini dalam satu hari.
Dalam satu pekan atau 2 pekan terakhir ini.
Jumlah orang yang dites bisa mencapai lebih dari 1.000 orang.
Tentunya ini juga berkaitan.
Dengan semakin tingginya atau semakin masifnya.
Angka penularan di DKI Jakarta.
Sementara itu di beberapa laboratorium lainnya.
Salah satunya di kawasan Widya Chandra.
Dan juga di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Dalam satu hari kemarin tercatat ada 2.800 orang yang dites.
Untuk di seluruh cabang di tempat laboratorium tersebut.
Dan itu mayoritas berada di DKI Jakarta.
Data Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat bahwa dalam sepekan terakhir
Ini ada 259.900.
74 orang yang dilakukan tes.

Dari standar minimum yang ditetapkan oleh Badan Kesehatan Dunia untuk kota sebesar Jakarta.
Yaitu sebanyak 10.000 orang per pekan.
Dan Aldi, dapat saya laporkan juga bahwa saat ini
Penyebaran COVID-19 di DKI Jakarta sudah semakin tidak terkendali seperti Anda beritakan sebelumnya.
dan aldi dapat saya laporkan juga bahwa saat ini penyebaran covid sembilan belas di dki jakarta sudah semakin tidak terkendali seperti anda beritakan sebelumnya bahwa dalam satu pekan terakhir ini

Ratus orang dengan.
Kesehatan Dunia, yaitu.
Dan dengan semakin banyaknya orang yang dilakukan perawatan, baik di rumah sakit maupun juga di tempat isolasi terpadu, saat ini bed occupancy ratio di 140 rumah sakit rujukan di DKI Jakarta sudah menyentuh angka 60%.
Atau tersisa 3.072 dari 5.111 tempat tidur yang disiapkan.
Dan hal ini juga senada dengan peningkatan yang kita lihat di ruang ICU di 140 rumah sakit rujukan di DKI Jakarta yang pada pekan lalu masih berada di angka 12-14%.
Tetapi per kemarin angkanya, Aldi, sudah mencapai 28%.
Itu artinya bisa kita simpulkan bahwa dengan semakin banyaknya jumlah orang yang dirawat atau jumlah kasus yang terus meningkat.
Juga berdampak pada adanya tingkat keparahan yang juga turut meningkat.
Buktinya adalah ICU saat ini sudah mencapai 28%, padahal pekan lalu baru mencapai 12 hingga 14%.
Di RSDC Wisma Atlet Kemayoran, bed okupansi rasionya juga sudah semakin mengkhawatirkan kemarin.
Ada penambahan kasus baru atau jumlah pasien baru yang masuk ke RSDC Wisma Atlet Kemayoran sebanyak 830 orang.
Padahal pada pekan sebelumnya hanya sekitar 200 sampai 300 orang.
Per hari saja, dan itu pun sudah cukup banyak jika dibandingkan dengan bulan Desember lalu.
Dengan jumlah itu, maka jumlah pasien yang saat ini dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran sebanyak 5.588 orang.
Dengan bed occupancy ratio-nya sudah menyentuh angka 68%. Aldi, kembali ke Anda.
Oke, Dika, terkait dengan laboratorium tes PCR yang kembali ramai ini, apakah ini kemudian berpengaruh terhadap harga?
Karena kan sebelumnya sudah ada kebijakan harga tertentu ya oleh pemerintah agar
Memudahkan masyarakat mendapatkan tes COVID-19.
Kalau di sana apakah tingginya demand ini mempengaruhi pasokan?
Kemudian juga ketetapan paket harga yang ditawarkan begitu kepada para calon peserta tes COVID-19.
Ya, sejauh ini dari pantauan kami memang untuk harga PCR sendiri masih berada di rentang harga yang ditetapkan oleh pemerintah.
Di antara Rp250.000 sampai Rp350.000 untuk tes PCR.
Sampai Rp150.000 untuk rapid test antigen.
Itu artinya meskipun ada peningkatan jumlah orang yang dites atau permintaannya meningkat seiring dengan bertambahnya jumlah kasus ini.
Saya melihat belum adanya dampak dengan kenaikan harga.
Tetapi dampak lainnya adalah di salah satu laboratorium yang saya terima laporannya.
Yang biasanya hasil tes bisa diketahui dalam waktu satu hari.
Kini bisa mencapai 2 hingga 3 hari karena jumlah spesimennya yang harus diperiksa sudah semakin banyak.
Artinya ada antrean yang harus ditunggu oleh warga yang melakukan tes.
Dan itu merupakan salah satu dampak dari semakin banyaknya jumlah orang yang dites di DKI Jakarta.
Dan bisa saya laporkan juga tadi masih terkait dengan bed occupancy ratio atau dengan terus bertambahnya jumlah kasus positif COVID-19 di DKI Jakarta.
Di RSDC Wisma Atlet Kemayoran.
Laporan dari sumber saya menyatakan bahwa ada satu kerabatnya yang harus masuk ke RSUD Wisma Atlet Kemayoran pada hari kemarin.
Pada malam kemarin sekitar pukul 9, tetapi hingga pukul 1 sampai 2 dini hari masih belum juga mendapatkan kamar.
Dan juga masih belum bisa ditangani dengan secara baik sehingga yang bersangkutan harus kembali ke rumahnya.
Karena mereka sudah tidak kuat lagi menahan waktu begitu lama di RSCW Wisma Atlet Kemayoran.
Dan ini juga menunjukkan bahwa penambahan angka kasus positif COVID-19 ini sudah semakin mengkhawatirkan.
Sudah semakin tidak terkendali dan perlu.
Langkah yang konkret untuk memutus mata rantai penularan COVID-19 di DKI Jakarta, terutama dengan sudah semakin banyaknya terdeteksi varian Omicron di DKI Jakarta. Kembali ke Anda, Aldi.
Baik, Dika, artinya waktu tunggu untuk hasil tes PCR, kemudian waktu tunggu bagi mereka yang sudah positif untuk masuk ke ruang perawatan.
Nampaknya makin lama ya karena varian Omicron yang semakin meluas ini.
Untuk sementara terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama melaporkan dari Jakarta.